Surat Edaran Menteri Agama nomor 15, nomor 16, nomor 17 tahun 2021 ini adalah upaya kita.
Untuk meminimalisir terjadinya kerumunan, potensi-potensi kerumunan yang berpotensi.
Terjadinya penularan COVID-19. Tidak, oleh karena itu kita mohon kepada seluruh
Masyarakat agar mematuhi ketentuan, aturan, protokol yang ditentukan oleh pemerintah.
Lebih dari itu semua, lebih dari berbagai usaha dan upaya lahir yang kita lakukan.
Kementerian Agama juga menghimbau kepada seluruh warga, seluruh masyarakat.
Agar lebih memanjatkan doa, menyampaikan permohonan kepada Allah Tuhan Yang
Maha Esa, karena dengan doa inilah kita akan mampu memiliki optimisme.
Keyakinan bahwa atas kehendaknya lah kita akan mampu dan bisa mengatasi pandemi COVID-19.